Tidak boleh membeda-bedakan sesama manusia.
Manusia di sisi Allah itu sama.
Yang beda itu hanya takwanya.
Innama akromakum indallahi atqakum.
Gue lapar banget lagi.
Aduh, Ajeng masih lama banget ya.
Gue udah lapar banget nih.
Lo harus kuat untuk ngejalanin ibadah puasa ini.
Kamu walaupun puasa masih kelihatan seger.
Eh, Pi, tahu nggak? Orang yang
Puasa itu bau nafasnya seperti bunga kesturi.
Mulut lu bau, Ki.
Gue ada tebakan nih buat lo.
Eh, kenapa kalau orang lagi puasa mereka tuh jarang ngomong?
Gue boleh duluan nggak?
Ngantri dulu dong.
Eh, ngantri dulu.
Tapi kan si Laura duluan.
Lu gak usah ngebantah deh.
Ngapain sih lo mikirin orang kayak dia?
Ada apa, Dek?
Masa saya kamar sama Laura sih, Pak?
Saya nggak mau ah.
Itu semua udah diatur.
Kamu tinggal tidur aja.
Nggak ada tempat lagi.
Ih, pokoknya saya nggak sudi sekamar sama cewek bau gitu.
Ntar saya ikut-ikutan bau lagi, Pak.
Saya mau kok tukeran tempat sama Sisi.
Jadi saya yang sekamar sama Laura.
Nah, tuh kan, Pak.
Kamu tinggal tukeran aja berdua.
Emang teman sekamar lu siapa?
Masa gue sekamar sama Teti sih?
Lid, mendingan lo aja deh yang sekamar sama Titi.
Enggak.
Pokoknya gue gak mau sekamar sama dia.
Mestinya sekolah bikin peraturan supaya cewek kayak Laura nggak ada lagi di sekolah.
Dan ini semua gara-gara Laura.
Ini semua emang gara-gara Laura.
Gue bakal bikin Laura pergi dari sekolah ini.
Karena gue udah bikin rencana.
Biar mampus tuh si Laura.
Mana si Laura?
Eh, itu dia.
Gue mau ngomong sesuatu deh sama lo.
Jangan di sini deh.
Iya, jangan di sini.
Udah, lo ikut gue aja yuk.
Ganteng-ganteng banget sih cowok-cowok.
Ya ampun, Sisi.
Ya ampun, Sisi.
Tangan gue keseleo, sisi aja.
Ampun, ampun, ampun.
Gak gue.
Lepasin, lepasin, sakit.
Aduh, aduh. Ih, gendut sakit.
Aneh banget sih.
Katanya mau ngomongin sesuatu.
Oh, kayak atraksi sirkus aja.
Sisi, kamu harus segera pulang.
Karena cederamu berat.
Jadi kamu nggak mungkin ikut pesantren kilat.
Cepet sembuh ya, Sisi.
Awas lo ya, itik buruk rupa.
Sekarang lo boleh ketawa.
Tapi lain kali nggak ada lagi Dewi Fortuna yang siap ngelindungi lo.
Bibi, sholat zuhur berjamaah yuk sama aku.
Sebenarnya aku senang kalau Lucky berubah baik sama aku.
Aku nggak tahu dia itu tulus atau enggak sama aku.
Aku itu dulu pernah ngerasain jadi orang susah.
Jadi aku tahu sekarang enak apa nggak enaknya jadi orang kaya.
Aku senang dan menghargai cowok yang peka dan sensitif terhadap orang lain.
Dan untuk mengasah kepekaan itu.
Orang tersebut harus ngalamin kesusahan dulu.
Kalau kamu mau deketin aku.
Kamu harus ngalamin untuk jadi orang susah, Ki.
Jadi kamu bisa tahu dan kamu peka terhadap orang lain.
Dan kamu bisa tulus untuk berbuat baik sama orang.
Hah? Maksud kamu?
Aku harus jadi pura-pura miskin dulu untuk ngedapetin kamu gitu.
Ya, itu mau masalah gampang, Pi.
Udah nggak usah dipikirin.
Ntar aku akan buktiin ke kamu.
Tapi gue juga masih belum ucapin perasaan gue.